Indonesia ya, karena posisi saya masih sebagai wali kota ya.
Saya bisanya hanya mengkomunikasikan dengan orang-orang terkait, pimpinan-pimpinan terkait.
Contohnya yang masalah kelistrikan ini ya, ya sesuai kapasitas saya lah.
Seberapa banyak kalau keluhan dari luar Solo?
Sebagian besar sekarang luar Solo.
Sebisa mungkin, sebisa mungkin dan ya sesuai kapasitas saya lah.
Kapasitas saya juga mengkomunikasikannya.
Misalnya masalah listrik, kita komunikasikan dengan PLN dan lain-lain.
Alhamdulillah ini banyak masukan-masukan bagus ya.
Tako anu Bu Heni, banyak banget itu yang dari seluruh Indonesia.
Macam-macam. Termasuk dari Indonesia Timur banyak juga.
Dulu kan hanya sebatas Solo atau orang nyasar paling jauh kan.
Saiki nanti Papua ya lapor ini.
Keluhannya Selain listrik apalagi, Mas? Masalah ya.
Infrastruktur, mafia tanah, banyak-banyak sekali ya.
Itu kan listrik langsung bisa diatasi.
Kalau Mas Wali melihatnya seperti apa?
Maksudnya lho iki jane ya iso cepet, tapi kok sampai seperti ini.
Itu sebenarnya memang udah mau dijadwalkan ada pemasangan.
Tapi ya kita pengen ada akselerasi aja. Ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.